Dalam rapat pansus angket KPK dengan para advokat yang pernah menangani kasus korupsi ini,
Kembali muncul sorotan tajam kepada KPK.
Di antaranya KPK dituding pernah meminjam uang ke salah satu pengusaha.
Yang kemudian diduga untuk menjebak seorang pegawai Mahkamah Agung.
Dalam sebuah operasi tangkap tangan.
Nilai uang yang dituduhkan dipinjam oleh KPK ini adalah sebesar 5 miliar rupiah.
Oknum Mahkamah Agung meminta uang 5 miliar.
Dia lapor sama KPK, KPK datang ke rumah Pak Probosutedjo.
Dilakukanlah situ penjebakan, disediakan uang 5 miliar dalam kardus.
Anggota KPK itu sembunyi di belakang kursi, belakang lemari, segala macam.
Begitu oknum Mahkamah Agung menerima uang itu
Diambilnya, ditangkap.
sampai dia diadilin lah

Diadilin lah, ya kan? Diadilin, sudah putus perkara.

s tutorial yang muzik jadi ke impio
Miliar tadi. Nanti ke nanti.

Dikembalikan KPK.
Kpk.